Terkait dengan penetapan Barada Eliezer sebagai tersangka dan pemeriksaan Irjen Pol Ferdy Sambo.
Kami akan menghubungi rekan kami, ada koresponden CNN Indonesia.
Mardika Utama di Barreskrim Polri.
Selamat siang, Dika.
Kalau kita simak pernyataan dari Ferdy Sambo tadi.
Bahwa ia berbela sungkawa meminta maaf kepada institusi Polri.
Tapi juga ada pernyataan.
Semoga diberikan kekuatan.
Namun semua itu terlepas dari apa yang telah dilakukan Yosua kepada istri dan keluarganya.
Apa yang bisa Anda gambarkan dari pernyataan Ferdy Sambo ini, Dika? Ya.
Selamat siang, Heranov.
Itu adalah salah satu statement atau keterangan dari Irjen Polisi Verdi Sambo.
Yang cukup menarik untuk disimak pada saat ia memberikan keterangan pada awak media.
Ketika tiba di Barreskrim Polri pada pukul 10.
Sebelumnya ia menyatakan berbela sungkawa.
Atas meninggalnya Brigadir Yosua Huta Barat dan meminta keluarga agar diberi ketabahan.
Tetapi kemudian ia juga menyatakan bahwa hal itu terlepas dari apa yang saudara Joshua lakukan.
Terhadap istri dan keluarganya.
Itu adalah statement dari Verdi Sambo.
Dan tentu hal tersebut berkaitan atau konteksnya.
Ini terkait dengan dugaan pelecehan seksual yang diduga.
Dilakukan oleh Brigadir Yosua Huta Barat terhadap istri.
Dari Irjen Pol Verdi Sambo, Putri Candrawati.
Sesaat sebelum peristiwa baku tembak di rumah dinas kawasan Duren 3 Jakarta Selatan ini terjadi.
Pada pukul 17.00 waktu Indonesia Barat 8 Juli lalu.
Dan kita tahu bahwa untuk penyidikan kasus dugaan pelecehan seksual ini juga telah ditarik.
Yang semula di Polda Metro Jaya kemudian kini ditangani oleh Barreskrim Polri.
Dan kita tahu tadi juga Verdi Sambo menyampaikan bahwa
Pemeriksaan hari ini di Barreskrim adalah
Pemeriksaan yang keempat.
Artinya, ia sebelumnya menyatakan bahwa sudah melakukan pemeriksaan di Polres Metro Jakarta Selatan.
Dan kemudian juga di Polda Metro Jaya.
Heranov, keterangan dari Irjen Polisi Verdi Sambo ini akan menjadi sangat signifikan.
Untuk membangun konstruksi atau terkait dengan duduk perkara.
Terutama terkait dengan runutan cerita, waktu, dan tempat peristiwa yang akhirnya menewaskan Brigadir Yosua Huta Barat.
Pada 8 Juli lalu.
Dan sejauh ini penyidik telah memeriksa 42 orang saksi.
Di antaranya merupakan keluarga dan juga kerabat dari Brigadir Yosua Huta Barat.
Kemudian ada juga sejumlah ajudan dan tentunya sejumlah ahli yang juga turut diperiksa.
Di antaranya adalah ahli biologi kimia forensik, kemudian ahli metalurgi forensik,
IT forensik dan juga kedokteran forensik.
Selain itu, pihak penyidik dari tim khusus bentukan Kapolri Jenderal Polisi Listio.
Sigit juga telah menyita sejumlah barang bukti, di antaranya adalah sejumlah alat komunikasi.
Lalu kemudian beberapa rekaman CCTV dan juga barang bukti lainnya dari tempat kejadian perkara.
Nah, kita tahu 26 hari Heranov setelah kematian dari Brigadir Yosua Huta Barat.
Akhirnya polisi menetapkan satu orang tersangka, yaitu Barada E atau kita sebut dengan Barada Richard Eliezer.
Yang sehari sebelum penetapan tersangka pada Rabu malam tadi.
Juga sempat melakukan asesmen psikologi di LPSK.
Nah, Bharada E sendiri dijerat dengan pasal 338 KUHP, junto pasal 56 dan juga 55 KUHP.
KUHP sendiri berbunyi, barang siapa dengan sengaja merampas nyawa orang lain.
Diancam karena pembunuhan dengan pidana 15 tahun penjara.
Dan sementara itu terkait dengan jungto pasal 55 dan juga 56 ini juga.
Jadi salah satu delik pasal yang cukup menarik karena di sini menjelaskan terkait dengan pihak-pihak lain.
Disebutkan di sini adalah mereka yang dianggap melakukan, menyuruh turut serta.
Dan juga menjanjikan sesuatu terkait dengan tindak pidana kejahatan.
Ataupun juga dengan sengaja memberikan bantuan pada waktu kejahatan dilakukan.
Dan ini pun juga menimbulkan dugaan apakah akan ada tersangka lain dalam kasus ini.
Tadi saya mencoba untuk menghubungi.
Wakil Ketua LPSK Edwin Partogi untuk bertanya apakah permohonan atau pengajuan perlindungan dari LPSK.
Yang diajukan oleh Baradae tertanggal 13 Juli lalu akan otomatis gugur setelah diadakannya penetapan tersangka terhadap Baradae.
Tadi Edwin menjawab bahwa pihaknya belum bisa menentukan karena dengan delik pasal Jungto 55 dan juga 56.
Maka dimungkinkan Baradae ini berpotensi menjadi justice kolaborator.
Tentu Heranov, kita semua akan menunggu perkembangan penyidikan dari Barreskrim Polri.
Dan juga secara simultan kita tahu Komnas HAM juga tengah melakukan investigasi, meminta keterangan-keterangan dari banyak pihak.
Termasuk juga nantinya akan memanggil Verdi Sambo itu sendiri dan juga Putri Candrawati.
Yang tentunya akan menjadi salah satu kunci, saksi kunci dalam peristiwa ini.
Dika, kalau Anda katakan akan ada rencana pemeriksaan terhadap istri Ferdy Sambo, Putri Candrawati.

Anda punya informasi akan diperiksa pada hari ini atau kapan ya, Dika?
Ya, kami belum mendapatkan informasi detail terkait dengan waktu dan tempat pemeriksaan terhadap Putri Candrawathi.
Baik itu yang dilakukan oleh Barreskrim Polri atau.

sementara itu lpsk leluhur dan lampung yang menyebutkan bahwa pihaknya dalam waktu dekat ini akan memanggil ferdis sambo beserta juga dengan istri

sama tentara itu lpsk leluhur dan lampung yang menyebutkan bahwa pihaknya dalam waktu dekat ini akan memanggil ferdis sambo beserta juga dengan istri

Namun lagi-lagi belum diketahui kapan waktu pasti terkait dengan asesmen psikologi.
Yang akan dilakukan oleh LPSK terhadap Putri Candrawati.
Begitu pula jadwal untuk pemanggilan atau permintaan keterangan sebagai saksi.
Dalam peristiwa berdarah di Duren 3 8 Juli lalu oleh Barreskrim Polri.
Ataupun juga oleh Komnas HAM.
Kembali ke Anda, Herano.
Singkat saja saya ingin tahu, ini artinya status dari Kadif Propam nonaktif.
Irjen Ferdy Sambo masih sebagai saksi ya, Dika?
Ya, sejauh ini di Barreskrim Polri dalam penyidikan baru ada satu orang tersangka.
Yaitu Baradae atau Richard Eliezer.
Sementara itu untuk Irjen Pol Verdi Sambo, Kadif Propam Polri nonaktif.
Sampai saat ini statusnya masih berstatus sebagai saksi. Heranov.
Kembali ke Anda nanti untuk perkembangan terbaru.
Terima kasih atas laporan Anda.
Untuk sementara koresponden CNN Indonesia Mardika Utama langsung dari Barreskrim Polri.